Kamu ke sana duluan.
Kamu cari kopi dulu.
Kalau kira-kira perlu ke Garut, berangkat ke Garut.
Saya berhak ketemu sama anak-anak.
Penuhin kewajiban dulu, baru nuntut hak.
Kamu lagi jualan di tempat biasa?
Sekarang jualan di mana?
Lagi gak jualan.
Lagi ada urusan?
Tapi udah beres.
Hari ini nggak ketemu Ubed.
Lagi OTW kampus.
Kamu udah lama gak mampir ke tempat aku.
Maaf, aku lagi agak sibuk.
Boleh aku ke rumah?
Ngantar cilok.
Jangan hari ini.
Lagi sibuk ngurusin acara seminar.
Saya kenal kamu sebagai seorang yang selalu optimis.
Penuh rasa percaya diri.
Tapi sekarang kelihatannya nggak gitu.
Memangnya kamu gak pernah ketemu anak?
Udah lama enggak.
Sejak saya ketangkep.
Gak boleh sama ibunya.
Kakak pengen ketemu papa.
Kamu ke sana duluan.
Kamu cari kopi dulu.
Kalau kira-kira perlu ke Garut.
Berangkat ke Garut.
Umur kamu berapa?
kirain masih delapan belas sembilan belas
Udah punya pacar belum?
Mau tahu aja.
Kenapa kamu tadi senyum ke saya?
Tadi kita nggak sengaja saling pandang.
Kalau saya masang muka judes,
Nanti kamu bilang mentang-mentang cantik.
Kamu sadar kalau kamu cantik?
Kalau enggak, mau aku kasih tahu.
Kita duduknya boleh agak dekat?
Kalau cuma biar akrab, boleh aja.
Udah dapet kopinya?
Kopi tiga gelas berapa?
Jadi gak kopinya?
Barusan waktu mau bayar kopi.
Tadi kamu bawa dompet enggak?
Udah ngelamar kerjanya?
Saya harus nunggu sampai ada kabar.
Gak tahu berapa lama.
Tadi saya ketemu Saeb.
Saeb lagi galau.
Kangen sama anak anaknya.
Kalau saya kangen sama Dija.
Tapi Dija sibuk, gak ada waktu.
Tadi waktu saya telepon, lagi OTW ke kampus.
Mau nganterin cilok.
Malam.
Lagi ngurusin seminar.
Bisa.
Hari aja gak ketemu dia.
Gimana kalau 2 hari?
Bisnis kerudung kamu gimana?
Tapi belum bisa ngejar kamu.
Kalau mau ngejar, jangan jalan.
Aku duluan ya.
Gimana kalau kita todong dia?
Itu orang biasa.
Cuma penampilannya aja yang gak biasa.
Kamu nggak takut kesaing sama bisnis kerudungnya Najwa?
Apa yang aku kerjain jadi ide buat orang lain.
Kan udah ada jatahnya masing-masing.
Jadi nggak perlu takut kesaing.
Dia tukang todong, saya temannya.
Ada apa ini?
Dia mau malak gua euy.
Kamu gak mau seperti Najwa?
Tapi gimana caranya?
Aku masih kuliah.
Masih ada orang tua.
Masih ada yang biayain.
Masih bisa santai.
Mau dinikmatin dulu aja.
Kamu SMS gak aku jawab.
Handphone aku ketinggalan di rumah teman.
Kirain udah gak mau aku telpon.
Gak mau aku SMS.
eh yang keren
Gara gara aku mau pinjam uang buat Foni.
Tapi hpnya ketinggalan di rumah temennya.
Aku jadi ngerasa bersalah sama Foni.
Sekalian aja 10.000.
Memangnya besok tanggal merah?
Tukang cilok mah.
Liburnya bukan karena tanggal merah.
Mau tahu aja.
Terima kasih Om Ubed.
Bawa sepedanya hati-hati.